Saat ini kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Wida Subianto yang akan melaporkan perkembangan terbaru.
Seputar kasus pembunuhan berencana dan juga dugaan penipuan yang menjerat Taat Pribadi.
Good morning, Wida. Sampai sejauh ini bagaimana respon dari pengikut-pengikut yang sudah masih bertahan di sana?
Kalau sampai saat ini respon dari para pengikut di Padepokan Dimas Kanjeng ini, Prabu dan juga Daniar,
Ini masih saya kategorikan menjadi dua begitu. Yang pertama adalah mereka masih yakin gitu.
Meskipun sebenarnya sudah ada penurunan jumlah gitu yang tinggal di kawasan Padepokan.
Dimas Kanjeng ini yang luasnya sekitar 40 hektar, kemudian disediakan 65 tenda yang berukuran 11 x 17 meter ini.
Mereka di antaranya banyak yang masih yakin gitu. Yakin bahwa apa yang terjadi saat ini adalah suatu proses perjuangan.
Jadi ada masalah seperti ini mereka yang sudah menunggu, ada yang 4 tahun, 5 tahun.
Tinggal di sana, baik yang menetap maupun pulang pergi itu, mereka meyakinkan bahwa proses ini adalah suatu bentuk perjuangan.
Kalaupun Taat Pribadi dijadikan sebagai tersangka, itu adalah proses. Kalaupun saya sempat menanyakan.
Ini hukuman dari pembunuhan berencana ini adalah pasal 340 KUHP yang paling tinggi bisa hukuman mati.
Mereka menyatakan kalaupun sampai terkena hukuman mati itu hanyalah jiwanya saja gitu yang meninggal dunia.
Namun yang mulia, begitu mereka menyebut Taat Pribadi, masih akan tetap hidup.
Bisa memakmurkan kami dengan segala prosesnya yang kami hadapi seperti ini.
Seperti itu Daniar dan juga.
Artinya, Wida, para pengikutnya itu melihat bahwa ini kasus pembunuhan yang dituduhkan kepada Taat Pribadi itu sebagai hal yang wajar.
Memang benar begitu atau mereka juga melihat bahwa ini bukan merupakan hal yang legal atau yang baik begitu?
Begini Prabu dan juga Dania.
Keyakinan yang sangat kuat ini sampai seperti ini.
Mereka meyakini bahwa Taat Pribadi ini bisa berada di beberapa tempat dalam satu waktu sekaligus.
Jadi kemarin waktu penangkapan tanggal 22 September 2016 ini banyak santri yang menyatakan menerima telepon begitu dari Taat Pribadi yang menyatakan saya baik-baik saja.
Saya saat ini berada di Mekah. Seperti itu.
Jadi taraf kepercayaannya itu sampai seperti itu.
Jadi kalaupun mereka saat ini melihat fisiknya ini ada di Polda
Jawa Timur, ditahan di sana sebagai tersangka kasus pembunuhan.
Mereka meyakini Taat Pribadi ini masih bisa berada di mana pun, ada di 7 lokasi.
Mereka juga menyatakan kesaksian ini mereka lihat ketika pernikahan anak Presiden Jokowi begitu yang di Solo.
Mereka melihat Taat Pribadi ada di Solo dan juga ada di beberapa tempat yang lain.
Meskipun sebenarnya pengikut Taat Pribadi ini yang tinggal di Padepokan ini cukup berkurang banyak begitu.
Kalau data mereka sekitar 25.000 pengikutnya, kemudian yang selama ini tinggal di Padepokan sekitar 6.000.
Kemarin tercatat sekitar 800 hingga 1.000 pengikut Prabu dan Daniar.
Gitu ya. Wida, satu lagi Wida.
Ini kan kemarin kita melihat ya ada video tentang yang menggambarkan Taat Pribadi itu menggandakan uang.
Dengan uang di gudangnya itu ya.
Apakah itu sudah disita oleh kepolisian, lalu dihitung jumlahnya berapa, dan apakah memang uangnya betul-betul asli atau bagaimana?
Kami dengar juga ada bunker di sana.
Ini belum, Prabu dan juga Daniar.
Karena memang proses yang ada di kepolisian ini sejauh ini kan yang sudah masuk ke penyidikan.
Ini adalah kasus dugaan pembunuhan berencana gitu yang sudah kemarin sudah P21 dan sudah dilimpahkan ke Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Nah, sementara pada tanggal 22 September 2016 kemarin pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Ini memang polisi menemukan 3 bunker di kediaman Taat Pribadi begitu.
Nah, namun untuk karena pada saat itu masih dalam tahap kasus.
Dugaan pembunuhan berencana, belum pada kasus dugaan penipuan, kemudian juga penggandaan uang dan juga penggelapan yang sampai saat ini masih dalam tahap penyelidikan.
Maka penyidik belum melakukan penggeledahan begitu di rumah pribadi Taat Pribadi ini.
Jadi kalaupun nanti sudah pada tahap penggeledahan nanti bisa diambil begitu dan bekerja sama dengan Bank Indonesia.
Tidak hanya sebatas melihat nominal, namun juga melihat keaslian dari uang-uang yang di sana yang dinyatakan oleh Polda Jawa Timur.
Kemarin tidak hanya uang rupiah namun juga mata uang Brasil.
Baik. Prabu dan juga Daniar.
Ya, terima kasih Wida Subianto.
Kami tunggu laporan Anda selanjutnya, utamanya terkait dengan penyelidikan.
Investigasi lebih lanjut pihak kepolisian ya untuk dua kasus ini.